Debat Pilgub Jawa Timur di Dyandra Convention Center Surabaya Selasa malam diwarnai kericuhan.
Ratusan simpatisan salah satu pasangan calon nekat menerobos masuk ke dalam ruang debat.
Sejumlah simpatisan nekat tersebut langsung diusir keluar oleh petugas keamanan.
Debat pertama pemilihan Gubernur Jawa Timur di Dyandra Convention Center Surabaya Selasa malam diwarnai kericuhan.
Hal ini dipicu oleh ratusan simpatisan yang nekat menerobos masuk ketika masing-masing pasangan calon memasuki ruang debat.
Membludaknya simpatisan yang datang ketika paslon nomor urut 1 Khofifah Emil tiba di lokasi debat.
Membuat polisi beserta petugas keamanan sempat kewalahan.
Bahkan Gus Solah, adik dari almarhum Gus Dur, pendukung paslon Khofifah Emil pun sempat tertahan saat hendak masuk gedung.
Kericuan kembali terjadi saat kedatangan paslon nomor urut 2 Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno.
Ratusan simpatisan yang ikut mengiring rombongan paslon nekat menerobos keamanan meski tak membawa undangan dari KPU.
Petugas kepolisian dan pihak keamanan pun dengan tegas mengusir keluar para simpatisan yang menyusup tanpa undangan.
Yang bisa masuk hanya

oke awalnya gak mau masuk awalnya
Sampai ke dalam. Kedorong dari belakangan, teman-teman mau masuk semua. Oke, awalnya.
Nggak mau masuk awalnya.
Kondisi memanas pada debat pertama Pilgub Jawa Timur ini pun berlanjut di luar lokasi debat.
Dua kubu paslon menyanyikan yel-yel dan saling ejek.
Antisipasi kerusuhan, puluhan aparat kepolisian langsung melakukan.
Penyekatan terhadap dua kubu simpatisan paslon tersebut. Wahyu Pratama.